Peringatan Hari Buruh Sedunia atau May Day dilakukan para emak-emak yang berprofesi sebagai buruh perempuan dan pekerja rumah tangga dengan menggelar aksi teatrikal sambil membawa peralatan rumah tangga di kawasan Bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Selain bentuk perjuangan untuk mendapatkan upah dan jam kerja yang layak, dalam peringatan May Day hari ini, para mama mendesak pemerintah segera mengesahkan Undang-Undang PPRT.
Dengan membawa peralatan rumah tangga seperti ember, sapu, hingga centong nasi, puluhan emak-emak yang tergabung dalam buruh perempuan hingga pekerja rumah tangga menggelar aksi teatrikal di kawasan Bundaran Patung Kuda, Gambir, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Dalam peringatan Hari Buruh Sedunia atau May Day, para emak-emak, buruh perempuan dan pekerja rumah tangga ini mendesak pemerintah segera mengesahkan Undang-Undang PPRT.
Belum diakuinya status.
Mereka, para pekerja rumah tangga kerap mendapatkan upah serta waktu kerja yang tidak layak dari majikan mereka.
Mereka juga berharap tidak ada lagi kekerasan hingga pelecehan seksual yang dialami buruh wanita hingga pekerja rumah tangga.
Saat ini PRT juga situasinya adalah belum disahkan dan belum diakui sebagai pekerja gitu.
Dan tentu sebagai aliansi perempuan dan
Saya juga dari organisasi perempuan melihat hal ini tentu sangat memiskinkan perempuan.